Hujan deras dan angin kencang yang melanda kawasan ibu kota menyebabkan atap rangka besi setinggi 10 meter di Jalan Pramuka Raya Matraman, Jakarta Timur, Minggu petang roboh.
Akibatnya dua kendaraan yang sedang melintas tertimpa reruntuhan atap tersebut.
Atap rangka besi setinggi 10 meter di Jalan Pramuka Raya, Matraman, Jakarta Timur, Minggu petang roboh.
Insiden ini terjadi karena hujan deras dan angin kencang yang melanda kawasan ibu kota sejak Minggu siang.
Dua kendaraan yang sedang melintas pun tertimpa reruntuhan atap rangka besi tersebut.
Seorang pengendara mobil mengatakan kala itu sedang melintas, tiba-tiba atap rangka besi itu roboh.
Ia langsung menghentikan kendaraan dan reruntuhan atap tersebut mengenai bagian depan mobilnya.
Petugas suku dinas pemadam kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur yang tiba di lokasi berupaya memindahkan atap rangka besi dan dua kendaraan yang tertimpa.
Akibatnya, ruas Jalan Pramuka Raya ditutup satu jalur.
Sehingga menyebabkan kemacetan lalu lintas.